Wakil Sekjen Partai Demokrat Andi Arief kembali mangkir.
Untuk ketiga kalinya atas panggilan Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu.
Terkait pernyataannya mengenai dugaan mahar 1 triliun rupiah.
Sandiaga kepada PKS dan PAN.
Bawaslu pun mengaku tidak dapat menghubungi Andi Arief untuk meminta konfirmasi.
Hingga Senin sore, Andi Arief tidak menunjukkan diri di gedung Bawaslu.
Jalan Tamrin, Jakarta Pusat, Komisioner Bawaslu Frits Edward Siregar.
Mengatakan Bawaslu sudah mengirimkan 3 kali surat panggilan kepada Andi.
Namun Frits Edward mengaku terakhir melakukan kontak dengan Andi Arief pada 23 Agustus yang lalu.
Di mana saat itu Andi berjanji akan memenuhi panggilan Bawaslu pada 27 Agustus hari ini pada pukul 10 pagi.
Edward menambahkan, komunikasi dirinya dengan Andi Arief terputus di hari panggilan ketiganya.
Karena Andi Arief tidak merespon kontak Frits Siregar melalui panggilan telepon.
Menyikapi mangkirnya Andi Arief.
Hingga tiga kali. Bawaslu akan menggelar rapat pleno pada 29 Agustus mendatang.
Untuk memutuskan status laporan terhadap Andi Arief.
Sebagaimana teman-teman sudah tahu bahwa inilah sudah pemanggilan kami yang ketiga.
Dan bagaimana status dari laporan yang disampaikan, kami harus baru dalam pleno.
Yang baru bisa kami lakukan pada hari Rabu.
Nanti kami akan lihat bagaimana hasil statusnya seperti apa.
Nanti mungkin teman-teman bisa lihat di papan pengumuman.
Nanti juga akan ada konferensi pers kami terkait dengan bagaimana status dari laporan.
Yang telah disampaikan oleh pelapor.